Kepanikan terlihat saat sekitar 60 penumpang kapal motor Dharma Rucitra
Dari Lombok, Nusa Tenggara Barat, tujuan Padang Bai, Bali.
Berupaya menyelamatkan diri dari kapal yang akan tenggelam.
Peristiwa ini terjadi pada Jumat malam sekitar pukul 21.50 waktu Indonesia Tengah.
Kapal yang bersiap untuk sandar ini tiba-tiba miring.
Kapal diduga mengalami kebocoran pada bagian lambung dan sudah mengalami masalah.
Sejak dalam perjalanan dari Pelabuhan Lembar, Lombok.
Beruntung seluruh penumpang berhasil dievakuasi dengan selamat.
Namun seluruh kendaraan masih terjebak di dalam kapal.
Hingga Sabtu pagi kondisi kapal masih berada di dermaga 2 Pelabuhan Padang Bai.
Dalam posisi miring dan nyaris tenggelam.
Nandang Astika, Karangasem, Bali.